Syukur atuh kalau sehat mah.
Pak Entis teh udah bilang, Pak.
Entis bukan anak kecil lagi.
Gak perlu ditemenin atuh, Pak.
Bukannya nggak boleh, Pak.
Ya udah, terserah bapak tuh.
Bet, kok bayarnya cuma satu?
Cencen juga belum bayar.
Bapak sama Bunga sudah berangkat dari tadi, Bang Ojak.
Beli dong, biar gue bisa naik haji.
Emang lo aja mau naik haji, gue juga mau.
Eh, tapi kagak ada tukang ojek naik haji.
Adanya tukang bubur naik haji.
Sampai 3 hari bentet, belum dapat satu acan pun.
Gue dapat satu. Saya dapat dua.
Halo, assalamualaikum Bang Herman.
Makasih ya, Bang.
Woi, enak aja.
Biarpun gue udah dapet satu, gue juga pengen nambah.
Saya juga atuh.
Satu lagi, Bang.
Alhamdulillah saya menang.
Amin nganggur lagi.
Kang. Ya.
Lu mau curhat ntar siang-siangan.
Ya udah kalau nggak boleh curhat mah.
Saya nggak jadi nambahnya.
Bentar bang, tunggu kakak saya, soalnya uangnya sama dia.
Syukur atuh kalau sehat mah.
Pantis teh.
Udah bilang, Pak.
Entis bukan anak kecil lagi.
Gak perlu ditemenin atuh, Pak.
Bukannya nggak boleh, Pak.
Ya udah, terserah bapak tuh.
Min, bentar ya. Ini penglaris.
Bang, nih.

kita udah berdua ga
terima kasih ya bang a
Tis, jatah gue mana?
Nanti atuh Pur.
Susah kalau ngambil uang sambil jalan mah.
Tapi saya udah gak jadi sales motor, Pak.
Udah gak jadi sales motor, ada yang mau ngambil motor.
Lu terima aja, Jak.
Ntar kalau udah deal, lu kasih sama temen lu yang sales.
Siapa tahu lo dapet komisi.
Oh iya bener juga, Pok.
nah itu udah pungeng sis